Selama 7 bulan pernikahan, Mas.
Selamat 7 bulan pernikahan ya.
Aku seneng deh.
Di 7 bulan pernikahan kita ini.
Kondisi kamu sekarang sudah makin membaik.
Dan aku berdoa semoga kita bisa ngerayain.
Di pernikahan kita berikutnya.
Bulan berikutnya. 888.
Udah kamu hitung belum berapa tahun?

Umur kita udah 100 tahun lebih.
Berarti kita panjang umur dong.
Enggak, ini dikit.
Putih Ambit saya ngulit.
Ini suapan pertama di 7 bulan pernikahan kita.

Sampai kita udah jadi oma dan opa.
Kita akan selalu suap-suapan. Kamu jangan bosan ya. Amin.
Mas. Mas. Mas bangun, Mas. Mas. Pasti sekarang kamu senang banget, Mas.
Karena Rena udah punya kamar sendiri.
Udah gak bobo bareng sama kita.
Terus kamu tidurnya jadi luasa.
Terus kamu kalau mau manja-manja sama aku, kamu gak malu.
Yang mau manja-manjain sama kamu siapa?
Kali yang mama nyembunyiin sama saya.
Aku doang, kamu juga kali, Mas.
Ini dari rumah sakit, besok itu jadwal untuk check up kehamilan.
Ya udah sekarang tidur. Biar besok bangun pagi, besok saya anterin.
Aku mau tidur sambil dipeluk.
Kamu kan yang mau manja manjain sama saya.
Pakai nuduh saya lagi.
Ini kan kamu pasti juga mau, Mas.
Sayang, peluk.
Aku gak bisa tidur sendiri, Pa, Ma.
Aku boleh nggak?
kok tadi tuan goksy serius sampe mah hantarnya lasek sama juara
Apa?
Kenapa, Mas?
Kamu beneran gak apa-apa?
aku rentuh gue aja

Pokoknya mulai hari ini, setiap makanan yang mau kamu makan harus saya cicipin dulu.
saya nggak mau kejadian kayak gini lagi
Kamu lama-lama udah jadi kayak bodyguard aku tau, Mas.
Apa-apa harus ini, apa-apa harus itu, nggak boleh ini, nggak boleh itu.
Oke, aku nurut.
Martin, omnya Ricky, itu pernah bilang ke Randy kalau Elsa dan Ricky itu pernah menjadi model.
Salah satu model lah di majalah, majalah kapal namanya.
Pernah jadi cover di sana.
Dan dugaan saya, foto yang pernah Ricky kasih ke kita di Pandora Cafe waktu itu.
Itu adalah foto waktu mereka berdua menjadi model majalah di majalah Kapal pada tahun 2016.
Kalau memang benar Ricky dan Elsa itu menjadi model di majalah Couple.
Satu kebohongan Elsa lagi yang terbongkar nih. Kalau dia tidak hamil anak Ricky.
Tapi seperti yang dia pernah bilang ke kamu dulu, kalau dia hamil dengan Roy.
Kamu mau ngapain?
Ya mau ngapain terserah saya lah, orang kamar-kamar saya.
Bukan itu. Maksud aku, kamu mau ngapain aku? Enggak, saya nggak ngapa-ngapain kamu. Masa? Enggak. Tadi Enggak mau, enggak.
Itu mau. Mau apa? Saya mau. Mau apa? Mau ngapain aku? Mau bangunin kamu. Udah waktunya sholat.
Aduh, Al, Al. Kenapa sih lo nggak bilang aja lo mau cium Andin? Kenapa lo susah banget ngucapin isi
Hati lo yang sebenarnya.